Selain itu hari ini KPK kembali memeriksa Madaoka Masagung.
Yang merupakan kerabat Setya Novanto sebagai tersangka kasus megakorupsi KTP elektronik.
Selain Madaoka, KPK juga memanggil Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Irvanto Hendra Pambudi sebagai saksi kasus IKTP.
Ini merupakan kedua kalinya Madaoka diperiksa sebagai tersangka kasus IKTP.
Setelah sebelumnya Madaoka tidak hadir dengan alasan sakit.
Dalam kasus ini Madaoka diduga menjadi perantara aliran dana dari Johannes Marliem.
Dan Anang Sugiana sebesar 3,8 juta dolar Amerika.
Selain Made Oka, KPK juga memanggil Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Yang sekaligus keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra Pambudi.
Irvanto diduga ikut mengatur proyek KTP elektronik.
Dan menjadi penampung dana yang dialirkan ke Setnov sebesar 3,5 juta dolar Amerika.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Di gedung KPK Jakarta.
Fakta baru apa yang ditemukan? Pemeriksaan sampai saat ini masih berlangsung, belum ada konfirmasi lebih lanjut.

Keluar dari gedung KPK.
Sementara kalau misalnya kita lihat lagi tadi dalam masa pemeriksaan sejak pukul 10 tadi.
Juga ada Irvanto Hendra yang juga diperiksa hari ini bersamaan.
Apakah akan dikonfrontasi keduanya dalam kasus yang sama?
Ya, ini dugaan korupsi atau mega korupsi KTP elektronik kita masih belum mengetahuinya.
Tetapi yang jelas kalau misal kita lihat dari rekam jejak Madaoka Mas Agung.
Dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik terhadap terdakwa Andi Narogong sebelumnya.
Ia juga sempat, Andi Narogong juga sempat mengucapkan beberapa hal.
Yang pertama adalah tentang Setia Novanto yang meminta jatah uang dirinya.
Dan juga DPR dari Madaoka Mas Agung.
Nah, ini juga pada akhirnya lewat bukti permulaan.
Akhirnya KPK menetapkan status tersangka terhadap Madaoka Masagung.
Sementara kalau misalnya kita lihat lagi dalam sidang pertama dan sidang kedua.
Dari Setia Novanto sebelumnya.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Ini juga Madaoka Mas Agung dipanggil menjadi saksi dalam sidang tersebut.
Tetapi ini tantangan terbesar bagi KPK.
Jika dalam pemeriksaan awal Madaoka Mas Agung yang sudah ditetapkan sebagai tersangka ini.
Ia hanya menyebutkan, Madaoka Mas Agung hanya menyebutkan.
KPK menanyakan tentang beberapa nama belum sampai ke inti dari kasus yang saat ini ditangani.
Sementara kalau misalnya kita bertolak lagi ke belakang dari sidang dalam kasus.
Korupsi KTP elektronik terhadap terdakwa Setia Novanto.
Kita sempat ingat bahwa Mada Oka Mas Agung sering mengucapkan kata lupa.
Terhadap sumber sumber dana di dua perusahaan miliknya.
Yakni PT OEM Investment.
Ada aliran dana sebesar 1,8 juta dolar Amerika Serikat.
Dari Biomorph Mauritius, perusahaan asing yang juga menyediakan produk biometrik merek.
Satu, sementara yang kedua adalah.
Delta Energy, perusahaan milik Madaoka Mas Agung juga yang menerima uang sebesar 2 juta dolar Amerika Serikat.
Uang sebesar 3,8 juta dolar Amerika Serikat ini di total diduga mengalir ke Setya Novanto.
Dan Madaoka Mas Agung di sini kasusnya masih menjadi perantara.
Belum ada perkembangan selanjutnya ketika ia ditetapkan sebagai tersangka sampai dengan malam ini.
Tetapi kalau yang saya lihat dari pergerakan.
Di depan lobi gedung KPK ini beberapa kali tadi sempat kita mengira.
Kalau Madaoka Masgung ini akan keluar melalui lobi depan KPK ini.
Tetapi ada beberapa pemeriksaan lainnya yang dilakukan oleh KPK hari ini.
Termasuk dari pemeriksaan terhadap Bupati Ngada.
Tersangka kasus korupsi di Kabupaten Ngada.
Sementara tadi juga sempat keluar dari kasus korupsi Bupati Jombang.
Di sini PLT.
Kadiskes Jombang juga tadi sempat keluar.
Tetapi yang jelas sampai dengan malam ini belum ada pernyataan resmi dari KPK.
Tentang hasil pemeriksaan terhadap tersangka Madaoka Mas Agung.
Sementara kalau misalnya kita bisa menunggu lebih lama lagi.
Apakah nanti Madaoka Mas Agung akan ditahan atau tidak?
Sementara kalau tadi Anda sempat menyebutkan ini kali kedua Madaoka Mas Agung diperiksa.
Kalau kita bisa lihat ke belakang sebelumnya bahwa melalui surat.
Dokter KPK, ia diharuskan istirahat satu pekan.
April kemarin masa istirahatnya sudah selesai.
Dan pada akhirnya ia diperiksa hari ini sebagai tersangka di gedung KPK Jakarta.
Baik, Silvano, terima kasih atas informasinya.
Kami tunggu update terbarunya karena kita tahu dalam sidang pemeriksaan Setnov sebelumnya.
Nama Made Oka Masagung ini disebut-sebut sebagai perantara.
Untuk memberikan uang kepada Puan Maharani ataupun Pramono Anung.
Kita tunggu apakah nanti ada pernyataan atau memang.
Pertanyaan dari penyidik soal hal tersebut.
Silvano Haji, terima kasih banyak dari Gedung KPK Jakarta.